Selama 2 dekade terakhir, Indonesia menjadi berita utama di dunia karena serangan terorisme.
Atau karena kehadiran jaringan teroris yang diduga terhubung dengan.
Organisasi paramiliter fundamentalis Islam Sunni Al-Qaeda.
Dan organisasi militan Islam Jemaah Islamiyah atau kelompok militan ekstremis negara Islam Irak dan Syria.
Rangkaian aksi teroris di Jakarta, Riau, dan khususnya Surabaya pada pertengahan bulan Maret lalu.
Menjadi perhatian dunia internasional.
Pelibatan keluarga dalam bom bunuh diri di Surabaya menjadi sebuah tren baru dalam dunia teroris internasional.
Nah, seperti apa catatan seorang Sidney Jones terhadap peta kelompok terorisme di Indonesia?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Berbagai kalangan menilai bahwa terorisme tidak sepenuhnya habis di negeri ini benar adanya.
Sebagai salah satu kejahatan luar biasa selain korupsi dan narkoba.
Terorisme masih berbiak karena belum semua akar tunjangnya dicerabut dari republik ini.
Embrio terorisme seperti patah tumbuh hilang berganti.
Tokoh-tokoh utama teroris memang telah dipenjara.
Tetapi masih saja ada teroris berbahaya yang berkeliaran.
Terorisme di dunia bukanlah masalah yang baru saja muncul.
Tercatat dalam sejarah penggunaan kata terorisme menjadi terkenal pada abad ke-18 ketika Revolusi Perancis terjadi.
Ketika Jacobin mengendalikan pemerintahan revolusioner dengan menggunakan kekerasan seperti pembunuhan massal.
Bagi warga untuk menunjukkan rasa takut.
Dari serentetan kasus terorisme yang terjadi, perlu menjadi perhatian kita bersama adalah adanya peningkatan keterlibatan perempuan dalam aksi-aksi terorisme saat ini.
Eksistensi agama di muka bumi hadir sebagai pencerah bagi para pengikutnya.
Dakwah sebagai langkah dari agama dan fondasi dasar dalam agama, terkhususnya Islam, memiliki peranan yang sangat penting.
Dan menjadi modal dalam menghadapi tuntutan zaman serta segi kehidupan umat yang tujuannya adalah mengajak beramar makruf nahi mungkar.
Di Indonesia, istilah terorisme menyalip serangkaian aksi kekerasan dalam bagian drama politik nasional yang makin carut marut.
Semenjak reformasi politik bergulir dan setelah terjadi ledakan bom dahsyat.

Menyebut cukup banyak kelompok-kelompok penebar teror di Indonesia.
Sidney Jones beserta timnya telah mengamati jaringan radikalisme yang menghasilkan beberapa seri.
Tentang laporan tentang operasi Jemaah Islamiyah di Indonesia dan Filipina.
Dan Sydney ini sudah sejak tahun 2013 mendirikan Institute for Policy Analysis of Conflict.
Sebelumnya sebenarnya Sydney sendiri sudah cukup lama di Indonesia.
Sudah 50 tahun mungkin ya.
Jadi kalau kita bicara mengenai kepakaran ya seorang Sidney Jones di Indonesia itu sudah tidak diragukan lagi.
Nah, IPAC ini banyak sekali.
Saya lihat laporan laporannya khususnya yang berkaitan dengan terorisme dan radikalisme di Indonesia.
Tentu saja ini tidak lepas dari pergolakan politik di dunia.
Misalnya yang Al Qaeda dan juga munculnya ISIS dan lain sebagainya.
Nah, kalau kita ingat ya, pertama kali ada bom yang begitu besar, yang kedua di dunia setelah yang terjadi di New York.
Ini adalah Bom Bali tahun 2002.
sekarang sudah dua ribu dua puluh satu
Ketika itu bom di Bali itu menggunakan C4 meledakkan dengan begitu dahsyat, menewaskan banyak orang.
Terakhir bulan Maret yang lalu ada seorang sepasang suami istri di Makassar yang melakukan bom bunuh diri di sebuah katedral.
Mungkin bisa ceritakan sedikit.
Perjalanan dan evolusi dari terorisme di Indonesia yang merupakan pengetahuan yang Sydney pegang luar biasa dalamnya.
Ya, terima kasih banyak. Saya kira memang evolusinya sangat menarik.
Karena awalnya pada waktu bom Bali meledak di tahun 2002, banyak orang melihat bahwa harus ada konspirasi.
Pasti harus CIA dan Mossad yang di belakangnya.
Teori pada waktu itu bahwa ada mikronuklir dan lain sebagainya.
Tetapi apa yang terjadi, dan saya kira itu penting sekali bahwa Indonesia membawa pelakunya ke sidang yang terbuka supaya semua Indonesia bisa tahu faktanya bagaimana.
Jelas bahwa itu gerakan yang homegrown.
Bukan dari luar. Diimpor dia. Walaupun ternyata ada banyak yang dilatih di Afghanistan.
Tapi yang menarik, orang-orang yang dikirim ke Afghanistan atau batasan Pakistan-Afghanistan pada tahun 80-an pulang ke Indonesia atau ke Malaysia pada waktu itu.
Seperti Abu Bakar Ba'asyir dan temannya.
Tetapi tidak ada kekerasan apa pun di Indonesia sampai dengan tahun 99 tahun 2000.
Ada bom Natal misalnya.
Kenapa terjadi pada waktu itu?
Dan apa yang terjadi dengan Jemaah Islamiyah adalah bahwa mereka tiba-tiba sadar bahwa dengan lengser Soeharto,
Ada kesempatan untuk melakukan revolusi Islam.
Tapi juga karena konflik di Ambon dan Poso, ada peluang untuk menerapkan ideologi Al-Qaeda untuk menjadi basis untuk gerakan di Indonesia.
Dan memang benar bahwa rekrutmen orang muda Indonesia seperti meloncat pada waktu itu.
Karena ada begitu banyak orang yang merasa mau balas dendam atas kematian orang Islam di Ambon dan Poso.
Dan itulah bibitnya gerakan terorisme di Indonesia.
Yang kami melihat adalah dari seperti tahun 2000, 2012 sampai dengan 2000.
JI adalah organisasi.
Yang utama.
Aktor ini yang utamanya.
Utama.
Tetapi juga yang tidak kalah penting, yang ikut dalam JI adalah banyak orang yang mantan DI/NII.
Apalagi dari Jawa Barat, Banten, dan Jawa Tengah.
Dan ini yang sempat ditekan ya, di repress oleh zaman Orde Baru itu.
Mereka tidak bisa berkembang. Tapi ada juga

Banyak kebijakan Soeharto pada waktu itu yang bikin orang mau bergabung.
Masih ingat asas tunggal?
Di mana ada kebijakan bahwa semua orang harus pilih Pancasila sebagai dasar ideologis kegiatan mereka dan organisasi mereka.
Dan banyak ormas, apalagi ormas Islam, sangat marah pada waktu itu.
Dan itu menjadi satu faktor yang.
Yang mendorong orang bergabung dengan DI/TII pada waktu itu sampai mereka ke Afghan.
Dan ada perpecahan di dalam tubuh DI/NII.
Akhirnya JI lahir pada tahun 93.
Dan dari situlah kita lihat perkembangannya.
Tapi JI sendiri kan ada kaitannya dengan Al Qaeda atau tidak ada?
Karena ini sebagian dari Jemaah Islam.
Yang memang ketemu dengan Al-Qaeda pada waktu di Afghanistan.
Dan juga menerima uang dari Al-Qaeda.
Tapi relationship ada sedikit seperti seorang LSM melamar kepada donatur untuk uang.
Dan JI pada waktu itu tidak pernah diarahkan oleh Al-Qaeda.
Tapi menerima uang, iya.
Dan menerima ideologi, iya.
Tapi tidak pernah ada orang Al-Qaeda yang kasih tahu kepada JI harus bom ini atau harus bom itu. Iya, tapi.
Tapi dari modusnya itu sendiri kalau kita lihat ya.
Aktor aktornya dan juga caranya.
Mereka menggunakan cara cara yang sangat sophisticated ya dalam melakukan terorisme.
Sehingga jumlah dari korbannya kan juga sudah sempat cukup banyak ya.
Mungkin kita break sebentar, Sydney.
Perbedaannya mungkin dalam evolusi ini antara cara merekrut dan juga siapa-siapa orangnya.
Dan juga skill level dari para teroris ini.
Karena begitu cukup banyak ya perubahan dari satu dekade ke dekade berikutnya.
Kita tetaplah bersama Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kenapa kita bicara mengenai masalah ini?
Ini salah satunya adalah karena Sydney sendiri sudah dari tahun 2013 ya mendirikan dan memimpin AIPAC ini.
Dan katanya sekarang mau pensiun.
Nah, ini tentu kita juga ingin mengetahui sebelum beliau pergi ke New York.
Apa apa saja kira kira yang membuat Indonesia ini sangat unik ya dalam rangkaian terorismenya, tapi juga penanganannya oleh pemerintah.
Tadi disebutkan bahwa ternyata lebih banyak homegrown ya.
Walaupun mungkin ada pengaruh ya dari Al Qaeda dan pengalaman yang dimiliki ketika Afghanistan mereka.
Di Afghanistan melawan Uni Soviet waktu itu.
Tapi bagaimana kita setelah Al Qaeda dan kemudian muncul ISIS setelah Osama bin Laden tewas.
Nah, ini apa pengaruhnya yang terasa dan bagaimana peta pengelompokan dari kelompok kelompok teroris ini yang istilahnya lahir dan menyebar ataupun dipengaruhi?
Saya kira itu sangat penting untuk melihat bahwa ada pembebasan.
Perbedaan besar antara zaman Al-Qaeda dan zaman ISIS.
Pada waktu Jemaah Islamiyah aktif dan sedang melatihkan pasukannya di Afghanistan, mereka hanya mau latihan short term, jangka pendek.
Mereka ingin dapat keterampilan yang bisa dibawa pulang untuk melawan Soeharto.
Itulah tujuannya, bukan untuk membantu.
Pasukan di Afghanistan, walaupun banyak orang bersimpati dengan orang Afghan pada waktu itu.
Tapi tujuan utama adalah untuk melawan Soeharto.
Dan mereka pergi sendirian, laki-laki saja ke sana, tidak dengan keluarga, tidak untuk tinggal lama di sana.
Dan juga ada larangan, walaupun sering dilanggar, untuk ikut berjihad dengan pasukan yang melawan Uni Soviet.
Karena mau seperti dilindungi kekuatannya supaya bisa dipakai di Indonesia.
Tetapi ISIS jauh sekali berbeda dari pikiran itu.
Orang yang bergabung dengan ISIS ingin ke sana, ke Suriah, untuk bergabung selama-lamanya.
Tinggal di sana, membangun negeri.
Karena mereka yakin bahwa akhir zaman akan terjadi.
Di sana. Dan.
Sebentar lagi.
Itu.

Dan mereka ingin berada di Syria pada waktu Imam Mahdi muncul dengan pasukannya dan Islam berjaya di seluruh dunia.
Jadi mereka tidak ada niat kembali lagi ke Indonesia.
Dan tidak ada niat sebetulnya mendapat keterampilan.
Untuk melawan Jokowi atau pemerintah setempat.
Tetapi ada instruksi dari ISIS.
Kalau tidak bisa berhijrah ke sini, kalau tidak bisa bergabung dengan kami, berperanglah di negara masing-masing.
Dan sampai saat ini ribuan orang Indonesia yang berbaiat ke pemimpin ISIS pada saat
Masih yakin bahwa mereka ada kewajiban bertaat kepada perintah seperti itulah.
Dan kalau kita lihat orang-orang yang pro ISIS yang sekarang ini menjadi pelaku aksi terorisme.
Hampir semuanya sebut instruksi itu sebagai salah satu motivasi kenapa mereka bergerak.
Dan bisa siapa saja, termasuk juga melibatkan perempuan kan dalam ini.
Ada beberapa yang terakhir itu melibatkan perempuan.
Bahkan satu keluarga.
Nah, ini kan jadi ada perubahan yang cukup mendasar.
Tapi sekali lagi ini kan ada jemaah Islamiyah yang masih ada kan sampai sekarang sebenarnya.
Walaupun banyak yang sudah ditangkap dan dipenjara.
Nah, cara rekrut itu kan juga pasti berbeda.
Apalagi sekarang dengan sosmed. Beda jauh.
Cara bentuk organisasinya itu sendiri bagaimana?
Dan yang lebih penting lagi ini dari segi sumber sumber untuk mendapatkan anggotanya ini bagaimana?
JI sangat sophisticated dibandingkan dengan ISIS.
Kalau kita lihat JI, satu cukup hierarkikal dengan satu struktur dengan amir dan satu organisasi tunggal.
Terus mereka punya tahap yang cukup lama sebelum bisa diajak menjadi anggota.
Harus betul-betul diindoktrinasi dengan filosofi dan ideologi JI sebelum bisa naik ke tahap berikutnya.
Dan saya kira itu berbeda sekali dari ISIS yang hanya mengambil orang dari jalan.
Tidak begitu melihat latar belakang.
Atau direkrut lewat YouTube, ini yang terjadi di berbagai negara juga kan, yang mereka melakukan, yang pergi ke Syria.
ya tapi dan mereka coba misalnya kalau mengajak orang
Mereka coba misalnya kalau mengajar orang.
Ikut satu kelompok media sosial harus ada rekomendasi dari orang lain yang sudah diterima.
Tapi gampang sekali diinfiltrasi dan disusupkan orang lain ke dalamnya.
So kelompok ISIS dari satu segi agak gampang untuk di.
Diawasin.
Tetapi dari satu segi juga banyak kelompok bisa muncul begitu saja.
Karena tidak ada proses indoktrinasi dan tidak ada proses lama untuk menjadi anggota.
Yang kita lihat kalau kelompok pro-ISIS di sini banyak sekali.
Bukan saja bukan JAD saja. Bukan JAD,
Kalau JAD itu singkatan untuk Jemaah Ansarut Daulah.
Awalnya JAD itu dipakai sebagai term genetic, istilah genetik.
Yang bisa diterapkan untuk siapa saja yang mendukung ISIS.
Lambat laun menjadi term untuk satu organisasi koalisi yang dibentuk di Malang pada
Tapi pada waktu itu pun ada banyak kelompok lain yang juga berbaiat kepada El Baghdadi, ketua ISIS.
Tapi tidak ada hubungan dengan koalisi itu di Malang.
Sekarang ini apa yang terjadi?
Hampir semua pemimpin dari koalisi yang dibentuk tahun 2015 itu.
Kalau JAD yang diketahui sebagai JAD itu juga mereka ditangkap.
Dan itu membiarkan sel-sel otonom muncul di Jambi, di Riau, di Makassar, di seluruh Jawa, di Bima, dan banyak tempat lain.
Nah, ini kan sekarang ISIS mereka mendapatkan kekalahan lah istilahnya.
Banyak yang mau tidak mau tadi ingin menetap di Syria mungkin selamanya, di Irak selamanya.
Tapi terpaksa pulang atau dipulangkan.
Akan menjadi sumber ancaman yang baru.
Karena dulu memang itu yang dikhawatirkan oleh pemerintah Indonesia.
Bahwa antara ratusan orang Indonesia yang pergi ke Suriah dengan keluarganya.
Ada sekitar 500-an kalau tidak salah, 500-600.
Kalau yang berangkat Ke sana lebih dari 500. Berhasil.
Yang tinggal di sana sekarang ini ada sekitar 500 ke atas sedikit.
Menurut satu perhitungan lebih dari 1.000.
Tapi yang ada di kamp-kamp yang sekarang dikuasai oleh Kurdi sekitar 550-an kira-kira.
Sebagian besar perempuan dan anak-anak.
Karena sebagian besar dari laki-laki tewas.
Kalau kita lihat jumlah orang dewasa, perempuan dewasa di dalam kamp di Suriah dari Indonesia.
Sekitar 160.
Antaranya 130 adalah janda.
Karena suaminya tewas.
Nah, sekarang ini ada persoalan apakah seharusnya Indonesia melakukan usaha lebih berat, lebih.
Lebih tinggi untuk membawa mereka pulang.
Indonesia melihat semuanya sebagai risiko.
Nggak mau dibawa pulang.
Tetapi mereka melihat bahwa kalau anak-anak di bawah umur 10 mungkin tidak berdosa dan mereka bisa dibawa pulang tanpa risiko.
Masalahnya banyak instansi di sini tetap tidak mau.
Dan sampai sekarang ada semacam hambatan untuk membawa mereka pulang.
Tapi sudah ada beberapa kan yang sudah pulang kan?
ada sekitar enam puluh kalau tidak salah
Keluarga besar yang terdiri dari 18 orang yang pulang pada bulan Juli Agustus tahun 2000.
Dan mereka lah yang dilihat sebagai contoh apa yang bisa terjadi kalau mereka dibawa pulang.
Dan tidak ada masalah sama sekali.
Mereka semua baik-baik aja.
Tapi tidak tentu bahwa semua akan seperti itu.
Iya, kita istirahat sebentar.
Sini ada evolusi dari kelompok kelompok terorisme ini.
Pasti juga ada evolusi dalam penanganannya dan juga reaksi pemerintah khususnya modus modus counter terorismenya seperti apa.
Kita jangan ke mana mana dulu.
Tetaplah bersama Insight with.

Masih bersama Insight with Desi Anwar, saya juga masih ditemani oleh Sidney Jones.
Dan kita masih membahas mengenai catatan Sidney.
Jones ya, selama berada di Indonesia dan selama mendirikan IPAC ya, institutnya yang memiliki dan telah mempublikasikan berbagai macam laporan.
Mengenai terorisme dan juga radikalisme bukan saja di Indonesia tapi di Asia Tenggara ya, termasuk Filipina.
Dan ini biasanya ya dilakukan karena memberikan masukan bagaimana semua ini bisa ditangani, bisa diatasi.
Jadi laporannya paling sering dibaca tentu saja oleh pemerintah dan intel dan lain sebagainya.
Ini Sydney Para diplomat, dari LSM juga, bukan saja.
Dan bagi kita juga media selalu menanyakan pada Sydney.
Nah, ini selama ini kan kita lihat pertama kali 2002 ketika bom Bali yang terjadi di Indonesia.
Kita lihat begitu banyak misalnya bantuan supaya Indonesia, polisi Indonesia, apalagi karena waktu itu kan masih baru.
Informasi, mendapat latihan khusus untuk memerangi terorisme.

Ini ada cara-cara.
Menanganinya. Nah, bagaimana menurut Sid?
Dan yang menarik, sejak tahun 2002 dengan bom Bali, Indonesia memutuskan bahwa yang terjadi di Indonesia dengan counter radicalism tidak akan bersifat perang.
Tidak akan melibatkan tentara, tapi justru penegakan hukum dengan polisi sebagai lead agency.
Itu berarti bahwa orang ditangkap, dibawa ke depan pengadilan, diadili, dihukumi, dan setelah hukumannya dijalankan, mereka dibebaskan.
Dan yang terjadi, angka residivisme masih sampai sekarang ini agak rendah, di bawah 10% atau di antara 10 sampai 11% kira-kira.
Sebagian besar dari begitu banyak orang yang ditangkap tidak kembali lagi, walaupun kalau terjadi mereka kembali melakukan sesuatu yang baru.
Ada banyak perhatian media terhadap kasus-kasus itu.
Tapi kalau kita lihat ratusan orang yang bebas, sebagian besar kembali ke keluarga.
Jadi program deradikalisasi itu sebenarnya berhasil dong.
Tidak, itu yang penting untuk diketahui.
Kalau mereka tidak kembali lagi, bukan karena intervensi program dari pemerintah, tetapi atas kesadaran mereka sendiri.
Mereka melihat bahwa cost lebih besar daripada benefit.
Mereka juga melihat bahwa kalau keluarga sering ada tekanan dari keluarga untuk tidak melakukan aksi seperti ini lagi.
Kadang-kadang ada kesadaran.
Bahwa kalau bayi pertama lahir atau kalau mau kawin, mereka mau pakai kehidupan yang lebih normal.
Apalagi kalau ada kesempatan kerja.
Nah, inilah yang menjadi kunci untuk program-program lokal yang bisa kerjasama dengan orang yang sudah bebas untuk seperti memperkuatkan kesadaran ini supaya mereka tidak kembali.
Kadang program itu memang resmi dari polisi atau organisasi lain.
Kadang-kadang itu program swasta dari LSM atau kelompok lain.
Dan yang penting untuk diketahui, mereka jauh lebih berhasil kalau betul-betul dibentuk sebagai program yang respon ke.
Jadi kalau program nasional di mana ada semacam template yang diterapkan secara seluruh Indonesia pasti gagal.
Jadi ini harus.
Harus dilakukan adalah mengerti dinamika lokal di Makassar bagaimana, dinamika lokal di Banten bagaimana, atau kadang-kadang di suatu dusun bagaimana.
Jadi penting ya pengetahuan ini.
Mau tidak mau kan berarti harus ada supervisi, harus ada pemahaman.
Ini sudah dimiliki oleh counter terorisme kita, oleh polisi kita dalam menangani.
Tidak di daerah semuanya.
Dan juga yang penting adalah mentor.
Sering terjadi bahwa harus.
Bahwa kalau ada orang dengan sikap kemanusiaan yang tertarik oleh nasib dari orang ini atau keluarganya.
Seolah-olah ada respons yang baik dari si mantan teroris tersebut.
Tetapi harus mentoring jangka panjang.
Tidak bisa hanya sebentar saja.
Tidak bisa misalnya kalau orang bebas ada monitoring hanya untuk beberapa bulan saja.
Harus betul-betul kerjasama dengan keluarga itu dan ada ongkosnya.
Tidak murah untuk melakukan program seperti itu.
Iya, tapi tadi kita sebutkan ada sekitar 200-an ya mungkin yang anggota JI yang di penjara. Nah,
Secara keseluruhan tidak ada resikonya.
Tapi saya sempat dengar waktu Abu Bakar Bashir dibebaskan.
Sydney merasa bahwa ini mungkin agak terlalu prematur ya.

Saya kira dulu pada waktu dia mau dibebaskan.
Karena umurnya, tidak ada alasan untuk membebaskan dia pada waktu itu.
Tapi setelah selesai hukumannya, saya kira bahwa dia sebetulnya tidak begitu banyak berisiko kalau dibebaskan.
Sekarang masih ada ancaman itu JI dari JI?
JI masih ada dan masih ada risiko karena JI adalah organisasi yang paling strategis.
Mereka punya strategi jangka panjang sampai 25 tahun ke depan.
Dan dengan program indoktrinasi itu gampang untuk.
Kalau mereka mengalami satu krisis seperti sekarang ini dengan ratusan orang ditangkap.
Mereka bisa kembali ke dakwah, kembali ke pendidikan karena mereka punya jaringan pesantren.
Jadi ini masih merupakan ancaman.
Ini masih merupakan ancaman.
Karena yang mereka ingin adalah untuk tetap membuat Indonesia sebagai negara Islam.
Seperti dulu tujuan Darul Islam.
Apakah ada aparat memiliki data, memiliki informasi terhadap siapa mereka dan daerah daerah yang mana yang harus diikuti dan disurvey?
Kalau kita lihat Densus 88 cukup hebat dari segi info yang mereka punya tentang apa yang mereka tahu tentang jaringan-jaringan.
Itu betul-betul saya kira profesional dan luas sekali pengetahuannya.
Yang terjadi sekarang ini dengan teknologi, dari satu segi itu satu benefit yang luar biasa.
Tapi teroris juga bisa pakai teknologi.
Ini salah satu misalnya dengan menggunakan Telegram ya waktu itu untuk berkomunikasi dan lain sebagainya.
Sejauh mana kehadiran media sosial ini
Teknologi internet dan lain sebagainya itu justru merupakan ancaman baru terhadap timbulnya ancaman ancaman terorisme di Indonesia.
Dari satu segi menjadi ancaman besar.
Saya masih ingat pada waktu awal tahun 2000-an, waktu untuk menyebarkan ajaran ekstrim.
Orang mengirim kaset dari satu orang ke orang lain.
Atau membawa kaset itu supaya bisa mendengar.
Misalnya ceramah Aman Abdurrahman.
Sekarang ini gampang pakai encrypted messaging untuk kirim ajaran ekstremis.
Tapi juga buku petunjuk bagaimana merakit bom.
Dan hampir semua bom yang terjadi selama 3 tahun belakangan ini dibikin bukan melalui latihan tatap muka.
Tapi justru dari Semuanya belajar.
Dari YouTube. Iya.
Kita istirahat sebentar.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Sidney Jones.
beliau adalah direktur dari institut for policy and innovation
Ini merupakan detik-detik terakhirnya berada di Jakarta setelah tinggal di Indonesia selama sejak tahun 1977 ya.
Akan kembali ke New York dan kita pasti akan kehilangan ini.
Yang jelas kehilangan narasumber khusus mengenai konflik dan juga analisa terhadap terorisme yang terjadi di Indonesia.
Tapi jangan bilang pensiun karena saya.
Melihat sebagai pensiun.
oh tidak mungkin
Akan tetap aktif dan tetap berhubungan dengan IPAC, hanya tidak lagi sebagai direktur.
Oke, jadi kita nanti masih bisa telepon-telepon.
Penanganan ya, approach dari pemerintah.
Ya, memang kita lihat ya sejak 2002 sampai sekarang ini tadi disebut Densus 88 mereka semakin skilled ya.
Semakin profesional, semakin cepat menanganinya.
Tapi juga ada evolusi dalam approach dari pemerintah menangani kasus terorisme atau siapa yang dianggap teroris.
Nah, kita akui bom dengan skala yang begitu besar itu kan sudah cukup lama tidak terjadi.
Kita harapkan tidak akan terjadi, tapi letupan letupan aksi teror seperti misalnya membawa senjata ke kantor polisi atau melakukan bom bunuh diri itu masih terjadi.
Tapi reaksi dari pemerintah.
Persisnya pada pemerintahan Jokowi selama 10 tahun ini.
Apakah sudah dalam jalur yang benar menggunakan kekuasaan dalam.
Ada dua masalah yang saya lihat dengan pendekatan pemerintah sekarang ini.
Mereka seperti betul-betul ingin melibatkan tentara TNI.
Dan setelah bom Surabaya misalnya.
Dan perubahan undang-undang teror.
Seharusnya ada peraturan presiden yang akan menggarisbesarkan dan mau mencatat apa tugas TNI dengan menangani terorisme.
Tapi menurut saya sebaiknya polisi tetap dibiarkan sebagai lead agency.
Jangan melibatkan.
Ini karena beberapa hal.
Satu, seperti saya bilang, Densus 88 sekarang ini sudah betul-betul profesional.
Sudah begitu lama menangani terorisme.
TNI kalau masuk sekarang ini harus main catch up.
Kalau mereka memikir, kalau TNI memikir tentang terorisme,
Apa yang muncul?
Setiap kali yang muncul peristiwa Woyla yang terjadi pada tahun
Itu peristiwa yang terakhir yang ditangani oleh TNI.
Nah, benar bahwa mereka juga terlibat di Poso.
Tapi banyak persaingan antara polisi dan TNI pada saat itu.
Dan saya kira sekarang ini bahwa pemerintah mengecap OPM sebagai teroris.
Sekarang ini pasti akan ada peluang untuk persaingan.
Lebih hangat lagi antara polisi dan TNI.
Dan ini pasti akan terjadi sesuatu yang sangat menakutkan juga.
Tapi selain itu kita lihat kan juga.
Apalagi sekarang kita dalam masa COVID ya.
Pemerintah juga ingin istilahnya membangkitkan kembali perekonomian Indonesia.
Penting lagi untuk menjaga Indonesia itu sebagai negara yang Islam tapi yang moderat.
Yang friendly, yang toleran dan lain sebagainya. Nah, dalam apalagi.
Akhir ini misalnya.
Ada FPI dibubarkan dan.

Sekarang sebagai organisasi massa tapi kelompok teroris.
bagaimana bu sini melihat perkembangan ini

Cara cara seperti inilah istilahnya.
Nah.
Kenapa FPI dicap
Teroris.
kenapa fpi dicap teroris
Sebagian besar didasarkan atas peristiwa yang terjadi di Makassar pada awal tahun 2000.
Di mana ada satu tabligh akbar di mana Munarman dan beberapa tokoh besar dari FPI.
Masuk dalam pembaiatan massal kepada ISIS.
Dan orang-orang yang terlibat dengan pemboman Katedral Makassar dan juga dengan katedral di Jolo di Filipina.
Pada tahun 2019 adalah orang yang ikut pada pembayatan massal tersebut.
Nah, karena itulah pemerintah ingin mengkaitkan FPI sama ISIS.
Dalam satu kelompok. Menurut saya itu salah karena FPI sebagai institusi.
Walaupun memang ada statement yang pro ISIS dari waktu sewaktu.
Sebetulnya jauh berbeda dari kelompok-kelompok pro ISIS.
Dari segi ideologi, dari segi macam-macam.
Dan FPI lebih harus dilihat lebih sebagai kelompok tradisional.
Tradisionalis dengan latar belakang NU sebagian besar dari orangnya.
Bukan dari organisasi pro ISIS.
Dan juga ada larangan dari FPI untuk terlalu banyak bergabung dengan ISIS.
Jadi menurut saya tidak segampang FPI adalah pro ISIS.
Tapi motivasinya pemerintah untuk mengkaitkan kedua-duanya.
Mungkin saja mereka ingin menarik investor dengan kebijakan seolah-olah mereka sangat anti teror.
Dan gerakannya dianggap mungkin mengganggu, apalagi sudah bisa mempengaruhi.
Kita lihat pilgub misalnya, kehadiran pengerumunan massa dan lain.
Yang kedua, mereka mungkin melihat dampak politik.
Karena ternyata bahwa larangan terhadap FPI cukup populer.
Dan juga mungkin mereka lihat ke 2024 untuk melihat bahwa ada dampak politis juga.
Dan kalau Rizik dan teman-temannya bisa disingkirkan.
Itu bisa lebih membuka ruang untuk kelompok-kelompok, saya nggak tahu, yang anti-Islamis.
Ini menarik ya karena kita juga setelah reformasi.
Di Indonesia ini kan memang pergerakannya itu lebih meningkat ya, konservatisme di Indonesia.
Orang juga semakin istilahnya semakin taat beragama.
Perempuan juga semakin banyak menggunakan jilbab.
Dan tapi di lain pihak kita juga bisa berdiskusi mengenai radikalisme, ya, mengenai ekstremisme.
Dan di lebih pelik lagi.
Pilkada, pilgub yang menggunakan atribut-atribut agama atau identitas agama itu dalam mencari dukungan dan lain sebagainya.
Ini kan menjadi kompleks ya.
Ya, sangat kompleks.
Dan sekarang ini kalau kita lihat betapa populer kebijakan terhadap FPI sekarang ini.
Apakah itu berarti bahwa sekarang ini Indonesia menjadi lebih toleran?
Dan tidak begitu lagi tergantung kepada kelompok majoritarian.

Bisa ke kesimpulan seperti itulah.
Saya kira tingkat intoleransi masih cukup tinggi di sana.
Di Indonesia, di Indonesia.
Bahwa kebijakan Jokowi mungkin populer karena dilihat sebagai keputusan.

ya lebih populer
Masyarakat Indonesia secara umum.
Senang dengan presiden yang tegas dari yang plin-plan.
Apa namanya, seperti orang yang pikirannya majoritarian.
Asal tidak pakai taktik-taktik yang terlalu keras.
Dan FPI dilihat sebagai organisasi keras.
So, saya yakin bahwa tingkat toleransi masih cukup tinggi di sana.
Walaupun banyak orang setuju dengan larangan FPI.
Baik, kita istirahat.
Masih ada satu segmen lagi.
Sini, jadi tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Dan ini segmen terakhir ini, Sydney.
Menarik sekali ya perbincangan kita kali ini.
Tadi ada yang sangat crucial ya.
Walaupun banyak yang mendukung.
Misalnya organisasi PHTI dan juga FPI yang dibubarkan.
Tapi ternyata tidak mengurangi intoleransi yang.
Di Indonesia mau tidak mau ya harus kita akui ini cukup mencemaskan.
Khususnya terhadap minoritas.
Nah, ini saya lihat kan Jokowi tadi ya.
Ingin dikelihatan tegas misalnya harus decisive dan melakukan sesuatu.
Menjaga Indonesia ini tetap stabil.
Tetap menarik bagi para investor.
Dan juga ekonominya jalan, kesejahteraan juga bisa ditingkatkan.
Infrastruktur bisa dibangun dan lain sebagainya.
Mungkin ada kesan bahwa ada keinginan untuk kembalilah ke zaman sentralistis.
Zaman Orde Baru ini.
Tapi menurut Sydney ya.
Sebagai orang yang nanti mungkin akan melihat Indonesia dari luar.
Ini apa yang menjadi ancaman atau highlight atau red flags yang harus di.
Saya kira ancaman utama sekarang ini adalah kemunduran demokrasi.
Dan kemunduran ruang politik di Indonesia.
Banyak orang melihat bahwa bukan kebetulan saja bahwa Jokowi di belakang Omnibus Law.
Dan proyek-proyek infrastruktur karena dia dilihat sebagai Soeharto kedua.
Tapi bukan saja di bidang ekonomi.
Ada yang sekarang ini melihat Jokowi sebagai orang yang makin otoriter.
Dengan pendekatan terhadap musuh.
Melalui misalnya tidak senang dengan orang yang mengkritik.
Mungkin memakai undang-undang transaksi elektronik untuk menangkap.

Membungkam yang pengkritik dan musuhnya lah istilahnya.
Apalagi dengan menggunakan sosmed kan sekarang gampang sekali kan.
Dan juga kalau kita lihat apa yang dilakukan kepada KPK sekarang ini.
Banyak orang kecewa dari satu segi bahwa lembaga yang begitu kredibel.
Sebelum Jokowi menjadi presiden.
Sekarang ini sudah jelas menjadi lemah dan dipolitisir.
Tapi apakah ini mungkin ya cara yang pada saat ini efektif untuk menjaga persatuan Indonesia?
Atau untuk istilahnya menjaga pluralisme di negara yang semakin lama.
Semakin homogen mungkin yang semakin populis.
Yang semakin majoritari.
Menurut Sydney, apa pilih?
Apakah dia memiliki pilihan lain?
Apalagi kalau ingin ekonominya.
Ini kan kalau kita Orde Baru ya memang semuanya ekonomi harus jalan terus.
Sebelum bisa.
Dan jelas bahwa Indonesia tidak gampang untuk memimpin.
Karena begitu besar, begitu rumit tempatnya.
Dan ya mungkin.
Mungkin juga tidak ada pilihan lain.
Tapi saya kira ada bahayanya kalau kita lihat misalnya apa yang terjadi pada tahun 80-an dengan asas tunggal.
Dan itu juga dilihat sebagai cara menjaga pluralisme.
Bisa saja sekarang ini terjadi backlash yang dampaknya belum kelihatan.
Tapi masih tetap bisa muncul.
So dari satu segi.
Saya senang bahwa pemerintah Indonesia ini betul-betul ingin menangani ekstremisme.
Dan ingin ingin.
Ingin menghindari Balkanisme juga. Ya.
Kalau negara kita. Intoleransi yang terjadi.
Tapi kalau dengan taktik yang bisa membahayakan.
Demokrasi di Indonesia dengan.
Dengan melarang organisasi bukan melalui prosedur yang ada di undang-undang.
Saya kira ada masalah juga yang harus kita pikirkan.
Jadi apa kira-kira yang harus diperbaiki?
Karena ini semua juga bersumber dari sistem politik kita ya.
Pemilu kita memang sudah bagus ya.
Sudah istilahnya kita laksanakan.
Dan tidak pernah ada masalah ya.
Dan biar hasilnya biasanya diterima dengan baik.
Tapi prosesnya mungkin.
Karena di situ merupakan politik yang sangat menggantungkan terhadap populisme kan.
Karena ini semuanya itu adalah pemilihan langsung.
Sehingga mau tidak mau harus dengan supporternya.
Atau yang memberikan sponsor dananya.
Dan lain sebagainya.
Ini kan semua.
Masalahnya memang dengan sistem politik.
dan saya sebetulnya orang amerika ya
Sebetulnya orang Amerika.
Sistem kami di Amerika jauh lebih rusak.
Daripada apa saja yang terjadi di Indonesia.
Dan dari segi politik.
Saya lebih senang tinggal di sini daripada pulang ke New York.
Tapi saya kira kita harus melihat bahwa.
Sistem checks and balances di sini betul-betul rusak.
Dan seharusnya misalnya bagian legislatif.
Dipakai sebagai cek terhadap eksekutif.
Tapi apa yang terjadi ada semacam koalisi besar.
Tidak ada yang ingin jadi oposisi.
Oposisi langsung dirangkul.
Ini tidak sehat dalam sebuah demokrasi.
Sydney, waktunya sudah hampir habis.
Ada direktur yang baru.
Kira-kira mau dibawa ke mana?
Karena mungkin fokusnya kan.
Kalau dulu kan lebih.
Ke terorisme dan lain sebagainya.
Kita sudah lihat bahwa peta terorisme di Indonesia.
Juga sudah banyak berubah.
Dan di dunia secara global juga sudah banyak berubah.
Ini kira-kira akan apa yang menjadi sumber sumber.
Konflik ke depan di Indonesia?
Ya, saya kira banyak konflik sosial yang akan muncul.
Dan kami punya direktur baru yang betul-betul hebat.
Yang tepat dan luas sekali.
Untuk meneruskan pekerjaan IPAC ke depan.
Tapi ada konflik tanah misalnya.
Ada konflik penyebaran bantuan sosial.
Papua, Papua.
Merupakan salah satu. Kami Sudah sejak awal di IPAC.
Sudah kasih perhatian.
Tapi ini tetap akan menjadi fokus.
Tapi juga ada konflik-konflik lain yang lebih mikro.
Ya, mungkin juga tadi tanah itu penting.
Apalagi dengan keberadaan masyarakat adat.
Misalnya hak hak dan lain sebagainya.
Yang masih merupakan sumber dari konflik horizontal ya.
Tapi secara keseluruhan bagaimana melihat pengalaman Sydney?
Selama ini di Indonesia.
Dan kita lihat ya kalau kemunduran demokrasi.
Di mana mana ini sudah terjadi.
Termasuk di Amerika Serikat.
Kebobrokan dan sistem dan otoritarianisme ini.
Kita terus terang saja.
Indonesia ini bagaimana secara.
Kenapa saya senang tinggal di Indonesia?
Karena selalu ada siklus.
Dan kalau sekarang ini mungkin kami berada di bagian kekecewaan.
Uh,
Bisa juga merubah untuk menjadi periode harapan.
Dan selalu ada trade off.
Kecewa sekarang ini, berharap dan optimistis.
Pada mungkin satu tahun ke depan.
Dan kalau kita terlalu mengharap dan terlalu optimistis,
Pasti jatuh lagi menjadi pesimis.
Tapi tidak pernah terjadi di Indonesia bahwa.
Skenario yang paling jelek terjadi.
Atau skenario yang paling beroptimis terjadi.
Selalu seperti di tengah-tengah.
Dan saya kira itulah yang akan terjadi di sini.
Optimis bahwa demokrasi itu bisa langgeng di Indonesia.
Ya, dan saya kira kalau sekarang ini kami dalam keadaan kemunduran sedikit.
Iya, memang dinamika masyarakat yang sangat kompleks.
Dengan penduduk yang lebih dari 270 juta.
Dan semuanya juga memiliki kepentingan dan keinginan sendiri sendiri ini.
Memang rumit bagaimana menyatukannya dan menciptakan sebuah negara yang harmonis.
Itu mungkin ya memang nggak gampang ya.
Saya nggak bisa membayangkan bahwa saya begitu.
saya tidak bisa menghargai
Tinggal di negara lain kecuali Indonesia.
Dan kalau pulang ke New York.
Kadang-kadang saya nggak bisa tahu bagaimana bisa hidup setelah begitu lama.
Kenapa pulang sini? Kenapa tidak tinggal saja di sini?
Sekarang sudah waktunya pulang.
Sudah waktunya dan kita paham kenapa.
Karena Presiden Trump sudah tidak jadi presiden lagi.
Itu salah satu faktor.
Kita harapkan normalcy atau ya lebih inilah, lebih optimis terhadap Amerika Serikat juga ya.
Sekali lagi terima kasih Cindy Jones.
Dan selama ini juga terima kasih atas kontribusi Anda.
Kita selalu memanggil Sidney Jones kalau ada.
Kita ingin perspektif yang penuh dengan insight dan juga good luck.
Bukan pensiun, tapi evolusi ke hidup yang baru.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar.
Kali ini. Jangan lupa Anda dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga online di YouTube CNN Indonesia.
Jangan lupa menghindari COVID.
Tetap rajin cuci tangan, pakai masker, dan hindari kerumunan.